Sebenarnya apa yang terjadi?
Sehingga Dinda Kemangnusan.
Berubah nama menjadi Dewi Lanjar.
Yunda tentu saja pasti ingat.
Siapa di antara bidadari?
Yang sangat setuju dengan hubungan Yunda.
Apa yang terjadi dengan Yunda?
Terjadi juga dengan Dinda.
Teruntuk Raden Fusena.
Yang kurindukan.
Bagaimana dengan kabarmu?
Sekarang katakan dengan jujur.
Siapa yang kamu pilih?
Raden Fusena atau Mas Aryo?
Kamu menginginkan kedua-duanya, bukan?
Jaga bicara.
saya merasa tidak menarik
Entah apa yang terjadi di antara kalian berdua.
Tinggal dalam satu rumah.
Kakak dan adik.
Dan itu sangat menjijikan sekali.

Tutup mulut jahatmu, Mbak Sinta.
Kamu pikir aku akan diam begitu saja?
Bagaimana jika Raden
Rena.
Mengetahui hubungan antara kakak dan adik yang sebenarnya.

mengetahui hubungan antara kaka dan adik yang sebenarnya
Dan sangat menyenangkan sekali.
Untuk melihat raut wajahnya.
Raden.
apakah kau merindukanku
Apakah kau merindukanku?
Ataukah kau merasa kesepian?
Ataukah mungkin kau sudah memiliki kekasih yang lain?
Kamu benar-benar busuk, Nawangsi.
Kamu itu ular berbisa.
Katakan Mbak Sinta. Katakan Mbak Sinta menyesal mengatakan hal itu.

Ini? Cukup! Hentikan.
ada apa ini cukup
hentikan kalian berdua
Aryo, lepaskan.

Mas Aryo melakukan ini padaku?

Mas Aryo melakukan ini padaku.

Tak peduli seberapa besar kau menyukaiku.
Seberapa besar kau mencintaiku.

Kenapa semua orang membuatku menderita, Mas?
Lihat itu, Biung.
Mas Aryo menyukai Nawangsi.
Menjijikan sekali, bukan?
Biung, apa Biung?
Biarkan saja mereka. Lagi pula,
Itu bukan hal yang buruk.
Siapa nanti akan mengisi kekosongan.
Di samping Raden Fusena.
Siapa yang mengisi keluarga Katemenggungan?
Biarkan saja mereka, Sinta.
Kenapa kamu berbicara seperti itu, Brahma?
Itu semua sudah terlihat dengan jelas, Kang Mas.
Apanya yang jelas?
Kalau Ratu Kidul pasti terlibat.
Tunggu, Kang Mas.
Dengarkan dulu penjelasanku.
Aku tidak mengerti.
Kenapa kamu membenci Nawang Wulan?
Dan sekarang ini.
Kamu hampir sama seperti Gendeng Permoni.
Apakah Mas Giripati tidak tahu?
Kalau Jaka Tarub adalah mantan suami Ratu Kidul.
Apa itu tidak terdengar aneh, Kang Mas?
Tidak terdengar mencurigakan.
Itu hanya masa lalu.
Jangan ikuti jejak Yudamu.
Jejak Gendeng Permoni.
Yang selalu menabuh genderang perang terhadap Nawulan.
Nawang Wulan adalah penguasa sama seperti kita.
Nawang Bulan adalah keluarga kita juga.
Aku tidak ingin membicarakan hal ini lagi.
Aku meminta padamu.
Hubungan kalian pernah baik-baik saja.
Jangan pernah menyimpulkan sesuatu saat pikiranmu sedang kacau.
Sebenarnya apa yang terjadi?
Sehingga Dinda Kemangnusan.
Berubah nama menjadi Dewi Lanjar.
Yunda tentu saja pasti ingat.
Siapa di antara bidadari?
Yang sangat setuju dengan hubungan Yunda.
Apa yang terjadi dengan Yunda?
Terjadi juga dengan Dinda.
Karena tertarik dengan pengalaman Yunda.
Dan tertarik dengan kehidupan manusia.
Dinda turun ke bumi.
Dan menjerat hati seorang pemuda.
Dan kami pun.
Desah nafas seorang pria.
Dan kehangatan pelukannya.
Telah menyebabkan Dinda benar-benar terlena.
Dinda benar-benar hanyut dalam hubungan itu.
Manusia itu bernama Bagus.
Dia melamar Dinda.
Dinda pun menerima lamaran itu.
Menerima ajakan itu.
Tanpa berpikir dua kali.
tidak bisa dikira
tidak bisa dikira

Kami belum sempat menikah.
Karena Bagus harus berperang.
Bertugas demi negara.
Maafkan aku karena harus meninggalkanmu ke medan perang.
Kenapa kamu menangis?
Aku takut kehilanganmu.
Kamu tidak akan pernah kehilangan aku.
Walaupun sekarang aku pergi ke medan perang.
Tapi aku akan tetap di sini.
Tapi kita akan tetap menikah, kan?
Tunggu aku pulang.
Dan kita pasti menikah.
dia memang menang
Aku harus pergi.
dia krijakan tempat pembawa

itu yang kamu inginkan
tapi ada buahnya

jangan cepatlah kembali
Ditinggalkan oleh Bagus. Tidak seperti yang kubayangkan.
Banyak pria yang mengejarku. Banyak pria yang menginginkan aku.
Bahkan sahabatnya sekalipun sudah berusaha berkali-kali memboyongku.
Seperti yang sudah Yunda lihat.
Dinda belum mengalami kebahagiaan.
Seperti yang sudah Yunda dapatkan dari Jakarta.
Menikah, berkeluarga, dan memiliki putri.
Sebelum terlambat, urungkanlah niatmu, Dinda Nawangsari.
Bunga bidadarimu belum gugur. Itu artinya kau masih suci.
Kembalilah ke Puri Bidadari.
Sebagai seorang bangsa bidadari.
Tidak, tidak, Yunda.
Aku sangat mencintai Bagus.
Aku akan menikah dengannya.
Aku akan memiliki anak, berkeluarga, dan tinggal di dunia manusia.
Tidak semudah itu.
Hidup di kehidupan manusia.
Kau harus pikirkan baik-baik keputusanmu itu.
Kalau begitu, kenapa Yunda tidak berpikir dulu sebelum berhubungan dengan Jaka Tarub?
Kenapa Dinda tidak boleh mengikuti jejak Yunda?
Aku akan kembali ke pelukan Bagus.
Dan menikah dengannya.
Seperti penantianku selama ini.
Baiklah, aku tidak akan mencegahmu.
Tapi Dinda harus ingat.
Jika suatu saat nanti terjadi apa-apa denganmu dan kau menyesal.
Keraton Segoro Kidul akan selalu menerima kehadiranmu kapan saja.
Terima kasih, Yunda.
sejuahku bagi yunda

Aku